Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Sebelum pemerintah pusat menyediakan kuota internet gratis bagi siswa.
Beberapa SMA di Bali sudah memberi bantuan serupa.
Dana kuota internet bagi ribuan siswa itu diambilkan dari dana bantuan operasional sekolah.
Dan rencana pemberian kuota internet gratis dari pemerintah pusat untuk belajar jarak jauh pun disambut gembira.
SMA Negeri 2 Denpasar, Bali tampak sepi selama pandemi COVID-19.
Hanya guru dan pegawai tata usaha yang sedang bertugas yang hadir di sekolah secara bergiliran.
Proses belajar daring dilakukan akibat pandemi.
Perangkat komunikasi dan paket data internet pun menjadi kebutuhan dasar belajar daring.
Hal ini membuat Kepala SMA Negeri 2 Denpasar menetapkan kebijakan.
Mengalihkan penggunaan dana bantuan operasional sekolah untuk keperluan pembelian kuota internet.
Pada Mei dan Agustus ini, 1.467 siswa masing-masing menerima 8 giga kuota internet.
enam puluh delapan guru juga menerima kuota
Adapun pada Juni dan Juli, kuota internet tidak diberikan karena sekolah libur.
Pertama-tama tidak berani menentukan atau memberikan kuota gratis kepada anak-anak.
Kemudian dengan adanya Permendikbud ini, barulah kita mulai bisa bergerak.
Untuk memberikan kuota gratis kepada anak-anak dan guru.
Kalau guru itu bebas dia.
Kalau sudah habis kita isi lagi.
Karena dia kan sifatnya mengajar dan sebagainya.
Jadi kalau anak-anak sudah habis kita tambah lagi 8 giga. Gitu.
Agustus ini sudah 8 giga.
Di Denpasar hanya beberapa SMA negeri yang memutuskan mengalihkan dana BOS untuk keperluan kuota internet.
Sedangkan sejumlah sekolah lain menyatakan masih khawatir karena belum adanya petunjuk teknis pengalihan dana BOS tersebut.
Sementara itu, rencana Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Mengucurkan bantuan kuota internet gratis disambut.
Gembira oleh guru dan orang tua siswa.
Terima kasih sekali karena pemerintah sudah memperhatikan guru.
Pegawai dan anak-anak untuk pembelajaran online.
Dengan pemberian kuota gratis nanti, semoga motivasi siswa lebih baik.
Begitu juga guru, karena keluhan dari siswa kemarin masih kekurangan kuota.
Masalahnya di kuota.
Untuk pengupload tugas.
Dan yang lain-lainnya selama pembelajaran online.
Cuma sebulan beli.
16, kalau 35 mungkin sudah cukup.
Tapi kalau masih bisa ditingkatkan mungkin double 70.
Sehingga bebas untuk mengakses dan berkomunikasi dengan siswa.
Selaku orang tua, tanggapan saya ya bagus itu.
Sebab kita kan sekarang sedang susah-susahnya juga ini.
Karena COVID ini semua terdampak, itu bagus.
Kita siap aja nerima dulu gitu.
Pemberian bantuan kuota internet gratis bertujuan meringankan beban masyarakat di tengah pandemi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.